Saudara, Presiden Joko Widodo meninjau fasilitas Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Konawe, Sulawesi Tenggara.
Jokowi berkeliling RSUD Konawe untuk melihat infrastruktur dan layanan kesehatan pada Selasa pagi.
Menurut Jokowi, fasilitas RSUD Konawe sudah baik.
Rumah sakit ini akan menerima alat-alat kesehatan modern seperti mamogram dan CT scan dari pemerintah pusat.
Jokowi juga mengapresiasi pemerintah daerah setempat yang mampu membangun rumah sakit meski dalam keterbatasan fiskal.
Saya melihat ruangan-ruangannya bagus, landscape, taman juga bagus, sinar matahari juga bisa masuk ke ruangan-ruangan juga bagus.
Dan yang saya senang, rumah sakit ini dibangun.
Dari pinjaman PT SMI yang dicicil setiap tahun dan tahun ini akan lunas.
Keberanian seperti ini yang saya harus mengapresiasi karena itu menyangkut apa?
Keberanian kepala daerah untuk membangun daerahnya karena fiskalnya nggak cukup.
Dia meminjam, tetapi disiplin anggarannya setiap tahun bisa tercapai, itu yang bagus.
Sesaat sebelum Jokowi menyampaikan keterangan di RSUD Konawe, tiba-tiba ada seorang warga yang menghampiri Presiden.
Meski sempat memegang tangan Presiden, Paspampres dengan sigap langsung menghadang tindakan tersebut.
Pihak Sekretariat Presiden mengatakan warga itu ternyata ingin menyampaikan masalah kepegawaiannya sebagai PNS di Kabupaten Konawe kepada Presiden.
Pihak istana telah berkoordinasi dengan pemerintah Kabupaten Konawe dan pemerintah Provinsi Sulawesi Tenggara.
Untuk mengetahui permasalahan yang terjadi.